Berikutnya, Strategi Nasional Pencegahan Korupsi atau Stranas PK.
meluncurkan aksi pencegahan korupsi dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Peluncuran aksi merupakan wujud komitmen Stranas PK.
Dalam melaksanakan Peraturan Presiden Nomor 54 Tahun 2018.
Tentang aksi pencegahan korupsi.
Tim Nasional Pencegahan Korupsi.
Yang diselenggarakan setiap 2 tahun sekali.
Berdampak ini merupakan tema.
Peluncuran 15 aksi Stranas PK.
Yang bertajuk Digitalisasi untuk Cegah Korupsi.
Diselenggarakan pada Selasa 20 Desember 2022 di Jakarta.
aksi pencegahan korupsi dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Melibatkan 76 kementerian dan lembaga,

Dan 68 pemerintah kabupaten kota.
Sedangkan Tim Nasional Pencegahan Korupsi atau Timnas.
sebagai pemerintah korupsi
Sebagai penyelenggara dan koordinator Stranas PK.
Terdiri dari 5 kementerian lembaga.
Yakni Komisi Pemberantasan Korupsi sebagai koordinator.
Kementerian PPN, Bappenas,
Kementerian Dalam Negeri.
Dan kantor staf kepresidenan.
Hari ini juga kita canangkan.
Terkait rencana aksi Strategi Nasional Pencegahan Korupsi tahun 2021.
Yang ada tiga fokus.
Dan dijabarkan lebih.
15 rencana aksi.
Nah, saya kebetulan.
Lima tim pengarah ini.
Yang dimandatkan oleh Presiden.
Bisa direncanakan baik.
Karena melekat langsung.
Dengan Menteri Bappenas.
aksi pencegahan korupsi dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Terdiri dari 15 aksi.
Penguatan partai politik.
Dalam pencegahan korupsi.
Hingga penataan aset pusat.
Tambahan lagi tentang.
Penyelamatan aset di pusat.
Jadi teman-teman media.
Tanpa kita sadar.
Bahwa kementerian-kementerian ini.
Banyak asetnya yang hilang.
Karena ya memang saya pikir.
Walaupun ada Dirjen Kekayaan Negara.
Tapi kan semua ada di kementerian lembaga.
Kita udah identifikasi Kementerian PUPR.
Kementerian Sekretaris Negara, Seknek.
Dan Kementerian Dikbud.
Itu dulu tiga.
15 rencana aksi Stranas PK diharapkan.
Dapat merumuskan aksi pencegahan korupsi.
Yang terfokus, terukur, dan berdampak.